Ini ngalangin jalan tempat gua nih. Hah?
Siapa yang berani sama gua?
Gua gak ada urusan sama lo.
Ada titipan ilmu sedikit dari Allah.
Anak-anak tetangga sekitar sini.
Niatnya mau belajar agama.
Bang, Bang Codet marah-marah lagi, Bang.
Katanya bahan-bahan bangunan yang buat musola.
Mau diacak-acak kalau nggak segera dibersihin, Bang.
Baiknya kita ke sana, kita lihat.
Seru nih kalau beginian nih.
Neng, pelajaran agama tadi.
Wah, lupa Neneng mah nggak belajar.
Ini mah buku paket ya.
Iya, buku paket agama.
Iya, padahal mah nggak sepaket.
Sabun colek aja nggak bisa dicolek.
Neneng ada-ada aja.
Neng, aku duluan ya.
Iya, dadah.
Ini sulamannya sudah jadi.
Wah, makasih ya, Teh.
Ini mah belum jadi atuh teh.
Si teteh mah gimana?
Apanya yang belum jadi sih, Neng?
Itu udah jadi.
Coba lihat deh.
Itu yang kamu mau kan, kayak gitu?
Teh, kan Neneng teh mesennya.
Ada namanya, Teh.
Neng, udah deh.
Mendingan lo bikin sendiri aja.
Banyak request banget sih.
Wianti tuh sibuk banyak kerjaan.
Ada pesanan baru.
Oh gitu ya, Teh.
Udah, yuk bikin sendiri aja sana.
Yuk.
Alhamdulillah akhirnya pencarian kita kelar juga, Ang.
Ini ada Ustadz Jul.
Bapak bukannya Ustadz Zulkifli?
Saya Julkarnain.
Dan bukan ustadz.
Saya kesel aja tadi.
Setiap waktu sholat tiba.
Jadi bukan Ustadz Zulkifli ya?
Oh ya udah tuh maaf atuh ya, Pak.
Pada kepedean sih.
無。
Kamu ngapain di sini?
Balik balik pesantren.
Balik pesantren, balik pesantren.
Rimba, kamu harus balik ke pesantren.
Tempat kamu itu bukan di sini, tapi di pesantren.
Selama Om Rese itu masih di pesantren.
Gue gak mau balik.
Punya masalah apa lu sama Faruk?
Siapa sih yang gak ada masalah sama dia?
Kayaknya semua orang di pesantren juga ada masalah sama dia.
Kamu tuh harus balik lagi ke pesantren.
Jangan bikin masalah baru.
Gue gak mau.
Ke mana sih, Om?
Saya nggak jadi ikut ya, Bang.
Kenapa nggak mau lihat Bang Codet?
Soalnya saya itu belum jemput anak saya, Bang.
Permisi ya, Bang.
Bukannya sekarang ada libur, Pak.
Ngibul tuh orang.
Batal puasanya baru tahu.
Lu batal? Hah?
Mulu. Bulan puasa memerangi.
Tilan. Gulung terus, pantang.
Kayak perang Uhud.
Bisa aja lu ngelesnya.
Itu orang yang di dalam itu orang betul?
Ngeri banget ini orang plank.
Langsung beta jadi takut.
Gue juga takut, kampleng.
Aduh, bagaimana ini?
Bagaimana tuh orang udah sadar belum? Ada.
ada ada di dalam
Lu jawab apa sih?
Yang bener lu jawabnya.
Kenapa jadi begitu sih?
Ya, ada di dalam. Ada di dalam.
無。
Udah lah, Mak. Mak.
Udah buru lihat dulu.
Sekarang juga, Katro.
Juga deh.
Aduh, dia lagi.
Kiamat sudah dekat.
Kiamat itu nyata.
Itu.
Lihat itu enggak ih?
Selamat hadiah yang buat Bang Apoy.
Itu teh di plastik yang di dalamnya.
eh ada kain kainnya
ih gimana teh
Kamu taruh di tempat perca.
Itu di dalam plastik yang di dalamnya teh.
Itu plastik tempat percang.
Gimana tuh teh?
Itu udah saya buang, Nak.
Teteh kenapa dibuang?
Udah sekarang kita cari siapa tuh masih ada ya.
Ini apa-apaan nih?
Ini ngalangin jalan tempat gua nih. Hah? Hah? Hei, siapa yang berani sama gua? Hah?
Bang Codet, saya atas nama seluruh panitia renovasi musola.
Mohon dibukakan pintu maaf.
Kalau bahan-bahan material ini mengganggu jalan Abang.
Sekali lagi saya minta maaf, Pak.
Udah ngancurin barang material lo.
Tapi cepet singkirin ya.
Cepet singkirin ya.
Gak jadi ribut sama dia.
Bang, saya takut aja bang digulung sama tuh orang.
Bang Apoy, emosi jangan dibalas dengan emosi.
Api harus dilawan dengan air. Yang sabar ya.
Saya baru paham.
Dengerin tuh kata abang.
Di dalam, di dalam. Seram.
Itu.
Apa-apa gitu.
Apaan sih orang di dalam?
Kagak ada apa-apa juga lu.
Aduh, bicara mama di dalam.
Bener-bener ntar gue kasih tau apa lu.
Mama e, su kaya anak kacil sa pake lapu-lapu.
Makanya kalau sahur makan nasi yang bener.
Bukan cuma mecin doang.
Otak lu pada buntu deh.
Jalan takut nih, Mas.
Aduh mama ya.
Mati kita digulung ntar.
Terang ini yang bikin kita takut terus. Ah.